Kita lihat Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Sudah keluar dari pertemuan dan akan memberikan keterangan pers. Kita dengarkan bersama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua. Alhamdulillahirabbil alamin.
Saudara-saudara, pada malam hari ini Pak
Dan saya melaksanakan pertemuan politik di tempat ini.
Dan ini adalah pertemuan politik kami yang pertama sejak kami bertemu pada tahun 2017 yang lalu di Cikeas.
PT 20%.
Yang menggunakan suara pemilihan umum 5 tahun sebelumnya.
Kami kalah di parlemen dan kemudian kami bertemu di Cikeas untuk menerima realitas politik.
Meskipun hingga sekarang ini pandangan pribadi saya.
Saya menghormati proses demokrasi.

Yang menggunakan suara 5 tahun sebelumnya itu tidaklah tepat.
Banyak hal yang kami bahas dan diskusikan secara mendalam pada malam hari ini.
Yang utama ada tiga.
Pertama adalah komitmen bersama kami.
Selaku pemimpin Gerindra untuk Pak Prabowo.
Dan saya selaku pemimpin Partai Demokrat.
Yang memiliki komitmen yang sama agar pemilu 2019 nanti berlangsung secara damai, jujur, dan adil.
Itu pertama yang kami bahas tadi.
Yang kedua, kami juga mendiskusikan perkembangan situasi nasional.
Terutama yang dihadapi dan dialami oleh rakyat kita.
Sedangkan yang ketiga, atas dasar yang pertama dan kedua tadi.
Kami membahas kemungkinan membangun koalisi Gerindra dan Demokrat dan partai-partai lain dalam Pilpres 2019 mendatang.
Saya akan elaborasi ketiga hal tersebut.
Yang pertama,
agar pemilu itu berlangsung secara damai
Agar
Agar pemilu itu berlangsung secara damai, jujur, dan adil.
Kami bersepakat untuk berupaya dan berkontribusi bagi berlangsungnya pemilu termasuk Pilpres yang benar-benar damai, jujur, dan adil.
Kami juga sepakat, ini penting saya sampaikan pada malam hari ini.
Untuk ikut mencegah.
Jangan sampai.
Secara ekstrim mendominasi pelaksanaan pemilu.
Agar demokrasi kita tumbuh dan berkembang makin berkualitas.
Ini kesepakatan kami, komitmen kami.
Kemudian kami menyerukan.
Agar negara, pemerintah, serta aparat intelligence.
Kepolisian, dan militer.
Dan tidak berpihak.
Dalam pemilu 2019 mendatang.
Agar negara menjamin kebebasan berbicara.
Sebagaimana dijamin oleh konstitusi.
Selama kampanye pemilu berlangsung.
Agar kami semua.
Para peserta pemilu.
Menyuarakan suara kami.
Dalam kampanye nanti.
Tanpa dibayang-bayangi oleh.
Dianggap melampaui.
Kami tahu ada batasnya.
Tidak akan melampaui kepatutan.
Tetapi itu bagian dari.